Yang kita kagak usah tinggal mama dah.
Kontrak sendiri lagi aja.
Ya kita kan udah biasa tinggal sendiri.
Berdua aja biar lebih mesra.
Suapin Tati kenapa, Bang?
Enggak, mau tanya.
Abang tahu nggak rumahnya Babe Naim?
Nanti di depan rumahnya ada mobil.
Nah, itu rumah Babe.
Boleh deh dibungkus satu boleh.
Mari dah bentaran.
Ya jangan lu tinggal, ntar lembek.
Kan abang yang manggil Tati ke sini.
Jangan dipegang juga.
Abang udah mikir.
Ini kagak sambil mikir.
Mikirnya mau udah semalam.
Barusan gue habis setor.
Iya, nggak apa-apa, Be.
Gua Babe Naim.
Ini saya bawain bubur kacang hijau buat Babe.
Tadi saya tanya alamat ini ke tukang bubur.
Oh gitu ya.
Tadi saya udah lihat, mau dilepas berapa harganya, Be?
Gue justru mau tahu lu berani nawarnya berapa.
Ya kalau bisa sih buka harga 75 jutaan gimana?
Saya juga buat dijual lagi di showroom gimana, Be?
Kita kagak usah tinggal sama emak dah.
Kontrak sendiri lagi aja.
Ya kita kan udah biasa tinggal sendiri.
Biar lebih mesra.
Suapin Tati kenapa, Bang?
Buang semua dah.
Lu bikin lagi dah.
Habis, Bang, itu yang terakhir.
Bang ojek.
Ngapain lu ketawa-tawa sendiri?
Saya sudah nemu peluang.
Beliin TV buat istri saya.
Emang lu udah punya duit?
Ini sumber duit saya.
Bantu ya, Dek.
Mau ke rumah Ani.
Ayo sekalian beta antar.
Gak bisa, Bet. Bertiga enak aja.
Kalau mau lu turun, gue nganterin Cencen.
Gak usah, aku jalan aja.
Muka udah ngantuk gitu, kamu pulang aja.
Det, saya sudah ngomong sama teman saya.
Dia punya showroom mobil bekas, namanya Anwar.
Katanya dia hari ini mau ke rumah kamu.
Mau lihat mobil Babe?
Iya, mau beli mobil Babe.
Oh, jangan-jangan yang tadi pagi.
Kalau go jangan lupa komisinya ya.
Jadi aku anterin cari kontrakan.
Ini aku udah siap.
Yuk langsung jalan.
Bapak belum mau berangkat?
Hari ini Bapak santai.
Bapak cuma ada perlu sama sekretaris jurusan.
Bunga udah berangkat?
Temenin gua makan gorengan di warung Salim.
Gue kirain apaan?
Tumben lu gak sarapan.
Gua sarapan tadi mie.
Belum kelar piring gua kejatuhan cicak.
Piring sarapan gua kejatuhan cicak.
Lu mesti waspada, Jak.
Kata orang dulu.
Kalau kita kejatuhan cicak itu.
Itu pertanda kita akan apes.
Ah, lu jangan sembarangan kalau ngomong.
Itu lebih apes daripada waktu lu yang nabrak kucing hitam.
Sudah dengar belum?
Pak Ngatimin sudah beli mobil.
Pak Ngatimin saja sudah punya mobil.
Masa Bapak belum?
Kok jadi buru-buru?
Ya, setelah Bapak pikir-pikir.
Walaupun hari ini Bapak santai.
Tapi Bapak harus berangkat sesuai jadwal.
Bapak indak mau dengerin cerita ibu tentang mobil.
Bu, Bapak nggak pernah bilang seperti itu.
Tapi kalau ibu pikir bapak tiba-tiba berangkat buru-buru.
Karena ibu mau bicara soal mobil lagi.
Kalau orang dulu, Jack.
Itu sering punya kepercayaan begitu.
Itu berarti kita akan apes.
Gua kemarin ngelindes kucing hitam aja udah apes abis-abisan.
Ya, itu terserah lu.
Kalau nggak percaya.
Haji. Eh, Hani Cen. Waalaikumsalam. Aku dengar dari Bang Ojak.
Masih punya kontrakan kosong.
Gue teleponin anak gue dulu, si Salim.
wih wih wih wih
Bang Salim, kopi dua.
Bikin dua apa masing-masing dua?
Masing-masing satu atuh, Bang.
Ya di warung.
Tis, lu bikin kopi sendiri aja ya.
Dua sama bapak lu.
Gue balik dulu.
Kumaha tuh, Tis?
Entis juga nggak tahu atuh, Pak.
Ya udah, kamu aja bikin sendiri kopinya atuh.
Kalau di kampung gue, Jack.
Itu masih percaya sama hal yang gitu-gitu.
Ya itu pertanda.
Misalnya kancing baju lepas.
Mendingan lu jangan narik deh.
Daripada lu apes.